Bergabung bersama kami ada Timbul Siregar, Kepala Bidang Advokasi Lembaga Swadaya Masyarakat BPJS Watch.
Pak Timbul, selamat malam.
Pak Timbul, sebelum kita membahas soal iuran BPJS Kesehatan yang diwacanakan akan naik per Januari 2020.
Saya harus tahu dulu nih, apa saja catatan dari BPJS Watch selama ini mengenai biaya dan juga pelayanan dari BPJS Kesehatan?
Ya, jadi memang faktanya ada regulasi kita yang memang mengatakan iuran harus ditinjau paling lama 2 tahun.
Harusnya 2018 naik, tapi tidak naik.
Nah, ini yang mengakibatkan pembiayaan di 2018 dan 2019 ini berdarah-darah.
Itu menyisakan utang ke rumah sakit per akhir Desember, 31 Desember, 9,15 triliun.
Ini di carry over dibawa ke 2019 sehingga 2019 ini diperkirakan terjadi defisit sebesar 28 triliun.
Yang kemarin juga dikoreksi oleh Bu Sri Mulyani menjadi 32 triliun.
Artinya memang ketidakmauan pemerintah untuk menaikkan iuran berakibat pada terjadinya defisit.
Dan akibatnya adalah mengganggu pelayanan kesehatan di faskes.
Baik tingkat pertama.
Maupun tingkat lanjutan di rumah sakit.
Nah, contoh yang konkret lagi dengan adanya defisit ini adalah terjadinya penurunan manfaat.
Yang akhirnya masyarakat peserta JKN ini tidak bisa lagi mengakses.
Salah satu contohnya adalah per 1 Maret 2019 kemarin.
Dua obat cancer yaitu bevacizumab dengan cetuximab.
Itu obat kanker kolorektal usus besar.
Itu tidak ditanggung lagi oleh JKN.
Dicabut, dihapus dari.
Sehingga ketika pasien JKN harus membutuhkan kedua obat tersebut,
Maka harus membeli secara umum.
Sementara harganya mahal sekali.
Harganya cukup mahal.
Nah, ini juga kan menjadi permasalahan ketika defisit itu terjadi.
Dan pemerintah tidak bisa mengatasinya.
Nah, ini catatan kita bahwa memang harus defisit itu diatasi.
Dan seluruh regulasi harus dipatuhi.
Ya, pemerintah harus mematuhi Perpres 82.
BPJS Kesehatan juga harus meningkatkan kinerjanya.
Bagaimana juga dengan pemda-pemda.
Bagaimana juga dengan rumah sakit.
Harus patuh pada ketentuan tidak boleh melakukan fraud.
Jadi defisit itu terjadi karena.
Pembiaya apa iuran.
Tidak mampu untuk mengatasi pembiayaan.
Tapi begini, yang diusulkan, baik.
Yang diusulkan oleh DJSN.
Tidak sebanding dengan apa yang diusulkan oleh Sri Mulyani.
Bahkan Sri Mulyani mematok biayanya jauh lebih tinggi.
Apakah ini dampak dari tidak adanya kenaikan dalam 2 tahun terakhir setelah tahun 2016?
Ya memang jadi apa ya, kalau DJSN kan merekomendasikan iuran untuk kelas 1 120.000 ya.
Kita ambil contoh kelas 1 melalui menurut Menkeu 60.
Jadi ada selisih 40.
Nah, memang ini kan di setting.
Ditetap diusulkan oleh DJSN maupun oleh Bu Sri Mulyani.
Dalam rangka untuk bagaimana bisa meningkatkan iuran, pendapatan iuran.
Kalau kelas 3 dinaikkan jadi 42.000 menurut Sri Mulyani.
Kemudian kelas 2 dinaikkan menjadi Rp110.000.
Dan kelas 1 menjadi Rp160.000.
Saya sudah hitung dengan jumlah peserta mandiri di angka 32
Yaitu terdiri dari kelas 1 sekitar 4,6.
Kelas 2 6 juta.
Kelas 3 itu sekitar 20-an juta.
Maka kalau semuanya yang terdaftar sebagai peserta ini membayar sesuai dengan ketentuan yang baru.
Maka potensi pendapatan yang bisa diterima BPJS Kesehatan dari peserta kelas mandiri itu sekitar 28.
Dan inilah yang dilihat oleh Ibu Sri Mulyani.
Sehingga peserta mandiri akan mengkontribusi peningkatan pendapatan iuran sebagai peringkat ketiga.
Peringkat pertama diduduki oleh PBI APBN.
PBI kedua, peserta kedua itu ditempati oleh peserta dari PPU swasta.
Yaitu sekitar 30 triliun.
Yang ketiga, peserta mandiri 28 triliun.
Itu bila 32 juta peserta mandiri itu membayar.
Oke, jadi ini bisa dianggap.
Tapi kan kembali, kalau kita merujuk pada posisi hari.
Juni kemarin ya, 30 Juni 2019 kemarin.
Aktif dan non aktif itu 50-50.
Jadi mendekati 50-50. Artinya apa?
Jadi kalkulasi Ibu Sri Mulyani itu juga harus juga didasarkan pada fakta bahwa dengan.
Dengan iuran 25.500 saat ini kelas 3.
Ada 50% lebih yang tidak patuh begitu ya? 51 ribu dengan iuran kelas 1 80 ribu.
Saya yakin kenaikan yang besar ini akan mengakibatkan tunggakan iuran akan semakin besar.
Peserta BPJS Kesehatan Mandiri akan menjadi lebih banyak nonaktif.
Artinya sebetulnya usulan dari Menteri Keuangan cukup efektif untuk menutup defisit.
Atau untuk menekan defisit yang terjadi pada BPJS Kesehatan.
Tapi kembali lagi kepada warga, kepada penggunanya.
Mau tidak patuh terhadap apa yang sudah dituliskan?
Apa yang harus dibayarkan kepada BPJS Kesehatan begitu ya.
Mas Timbul Siregar, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.